Bukan hantu sembarang hantu, tapi inilah kemeriahan warga kota Tasikmalaya, Jawa Barat dalam menyambut Tahun Baru Islam 1445 Hijriah Selasa malam.
Ribuan masyarakat beramai-ramai turun ke jalan perkampungan hingga jalan protokol untuk mengikuti pawai obor.
Sejumlah peserta pawai obor juga sengaja memakai kostum layaknya makhluk astral seperti pocong, genderuwo, hingga kuntilanak yang naik becak.
Kegiatan pawai obor ini digelar sebagai bentuk syiar untuk kemajuan agama Islam.
Mereka juga tetap menyisipkan unsur edukasi dalam kegiatan ini.
Tak gentar, tak patah arang.
Hal inilah yang dilakukan sejumlah ibu-ibu di Desa Limus Nunggal, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Meski harus menggendong para balitanya, para emak-emak ini pun dengan semangat berjalan kaki sejauh 4 km.
Untuk mengikuti pawai obor menyambut Tahun Baru Islam pada Selasa malam.
Selain berharap keberkahan dari semangat hijrah Nabi Muhammad, pada tahun baru Islam ini warga juga berharap.
Agar warga semakin rukun dan damai serta sejahtera.
Pada tahun yang baru.
Sementara di ibu kota, tepatnya di Tanjung Priok, Jakarta Utara,
1.000 warga dari RW 11 Kelurahan Sunterjaya juga melakukan pawai obor pada Selasa malam.
Aksi pawai ini dilakukan dengan berkeliling di area seputar RW 11.
Dimulai dari Pulau Besar melewati Jalan Yosudarso dan berbelok mengarah ke Jalan Sunter Boulevard.
Untuk kembali masuk ke permukiman warga.
Pawai obor ini juga dimeriahkan oleh kehadiran kelompok drum band pelajar.
Tim Liputan CNN Indonesia.